Video seorang tukang becak yang mengaku berusia 110 tahun di Kediri, Jawa Timur menjadi viral di media sosial.
Cerita sang kakek yang belakangan diketahui bernama Wakit ini diunggah oleh pemilik akun TikTok.
@novitapu99 dan mendapat perhatian dan simpati dari warganet.
Mbah Wakit biasa mangkal bersama becaknya di Jalan Ahmad Yani, kawasan wisata Pagora.
Ia mengaku sudah menjadi tukang becak selama 15 tahun.
Tetapi beberapa tahun terakhir ini, karena kesehatannya terus menurun, ia tak lagi kuat mengayuh becak.
Mbah Wakit mengatakan ia menjadikan becaknya sebagai tempat beristirahat saja.
Kini tangannya kerap gemetar saat digerakkan.
Mbah Wakit juga harus menggunakan tongkat karena kakinya sudah lemah.
Jika malam tiba, Wakit menumpang tidur di rumah ketua RT di dekat tempatnya mangkal.
Sementara untuk makan sehari-hari, ia hanya berharap pemberian dari warga.
Kula niku nggih nek pinuju asal yatra tumbas, mboten asal yatra nggih nek tendang ngeteri sekul niku ngoten. Mriki niki saben dintenan.
Wakit berasal dari Blitar dan
Mempunyai tujuh anak.
Sebenarnya anak-anaknya sudah berulang kali mengajaknya pulang dan menghabiskan hari tua bersama keluarga.
Namun Mbah Wakit menolak dan memilih tetap tinggal di jalan.
Jadi kalau anak-anaknya juga menyarankan untuk tetap tinggal di rumah.
Kumpul sama keluarga, tapi beliaunya menolak.
Lebih nyaman tinggal di becak di jalan.
Karena memang dari dulu muda, beliaunya sudah sering hidup di jalan.
Sudah pernah minta di untuk pulang kayak gitu, Mas?
Pulang sering kali kami anak-anaknya juga minta pulang.
Cuma karena memang beliaunya sendiri juga nyaman di jalan, tidur di becak, seperti itu.
Kadang kala sih pulangnya cuma seminggu dua kali, tiga kali seperti itu.
Udah balik lagi ke jalan lagi tempatnya sekarang.
Meski belum berhasil mengajak Mbah Wakit pulang,
Keluarga terus berharap suatu saat Mbah Wakit mau tinggal di rumah.
Mengingat kondisi kesehatannya terus menurun.
Fadli Rahmawan, Kediri, Jawa Timur.